Sebuah kompleks masjid di tepi barat pada Minggu siang diserang oleh Israel.
Menurut militer Israel, area itu menjadi target militer karena digunakan kelompok militan untuk mengatur serangan.
Petugas medis Palestina melaporkan sedikitnya satu orang tewas akibat serangan Israel.
Sejauh ini belum ada informasi pasti terkait jumlah korban luka.
Sementara di tengah gempuran militer Israel serta rencana mereka melancarkan serangan lebih besar ke Gaza.
Presiden Palestina Mahmoud Abbas pada Sabtu menegaskan warganya tidak akan pergi dari tanah Palestina.
Pernyataan Abbas disampaikan saat menghadiri konferensi tingkat tinggi perdamaian di Kairo, Mesir.
pernyataan abbas disampaikan saat menghadiri konferensi tingkat tinggi perdamaian di cairo mesir
Pada hari yang sama, juru bicara militer Israel mengatakan warga Gaza harus segera bergerak ke arah selatan.
Lantaran militernya akan meningkatkan serangan ke kota Gaza. של מצלמות, סיוע הומניטרי שנכנס.
Ditambahkan, Israel telah mengerahkan tank dan pasukannya di wilayah perbatasan.
Yang siaga melancarkan invasi darat ke Gaza yang diklaim untuk menumpas kelompok Hamas.
לביטחונכם האישי, נועו דרומה. אנחנו נמשיך לתקוף.
אזור העיר עזה ביתר שאת ונגביר את התקיפות.
תקיפות. הציוד ההומניטרי שנכנס לאונר"א, עליו אנחנו מפקחים, זה שנכנס ממצרים, עליו.
עליו אנחנו מפקחים עכשיו בבסיסי אונר"א.
לוודא שהמים, התרופות והאוכל מחולקים לאותו אזור הומניטרי שקבענו.
Hingga Jumat tercatat jumlah korban perang antara Israel dengan Hamas.
Tembus hingga 5.618 orang.
Kementerian Kesehatan Gaza.
Melaporkan jumlah korban jiwa di jalur Gaza mencapai 4.137 orang.
Dan 13.162 lainnya terluka.
Dari pihak Israel, jumlah korban jiwa mencapai 1.400 orang.